Presiden Joko Widodo memilih opsi memindahkan ibu kota negara keluar Pulau Jawa.
Penduduk Pulau Jawa yang mencapai 57% populasi nasional dan kebutuhan pembangunan yang Indonesia sentris.
Menjadi alasan ibu kota negara harus keluar Pulau Jawa.
Meski tidak menyebut secara rinci letak calon ibu kota negara,
Presiden Jokowi melalui Menteri Perencanaan Pembangunan, Kepala Bappenas Bambang Brodjonegoro mengatakan,
Calon ibu kota nantinya harus berada di lokasi yang bebas dari bencana alam.
Terletak di tengah posisi Indonesia, minim konflik, serta memiliki infrastruktur dari kota pendampingnya.
Proyek jangka panjang ini memerlukan dana lebih dari 400 triliun rupiah dalam beberapa tahun.
Arahan Presiden adalah dibuat skema pembiayaan yang tidak memberatkan APBN.
Tapi melibatkan sebanyak mungkin partisipasi.
Dari pihak ketiga.
Tetapi kontrol tetap ada di pemerintah dalam hal ini.
Wilayah yang dibutuhkan untuk ibu kota baru ini.
Karena wilayahnya benar-benar kota baru yang dipikirkan.
Ada dua skenario, ada yang 30.000 hektar, ada yang 40.000 hektar. Ya.
Jadi ini nanti yang akan jadi pertimbangan tergantung kepada jumlah penduduk dari kota tersebut.
Skenario pertama jumlah penduduknya 1,5 juta.
sembilan ratus ribu orang
Ini tergantung nanti bagaimana kita mengatur atau merencanakan kota tersebut.